Pasca sidang perdana sengketa Pilpres 2019 Jumat kemarin di gedung Mahkamah Konstitusi.
Tim Badan Pemenangan Nasional pasangan Prabowo Sandiaga berharap majelis hakim mengabulkan isi permohonan dari kuasa hukum BPN.
Untuk mendiskualifikasi pasangan 01 Jokowi Maruf Amin.
Apabila majelis hakim tidak mengabulkan, tim kuasa hukum BPN berharap agar ada pemilihan umum ulang.
Di beberapa daerah di Sumatera, Jawa, Sulawesi, dan Papua.
Tim BPN 02 pun telah menyiapkan beberapa saksi yang akan membuktikan adanya pengelembungan suara dalam Pilpres 2019.
Bukti dan fakta-fakta kecurangan yang secara struktur masif dan sistematis ini sudah ada dokumen-dokumennya, termasuk saksi-saksi yang pada saat nanti persidangan, insya Allah mudah-mudahan akan berjalan dengan baik. Ada penggelembungan-penggelembungan suara di beberapa zona, terutama zona-zona yang kami juga inginkan agar manakala
Permohonan kami kepada Mahkamah Konstitusi untuk mendiskualifikasi pasangan 01 itu bisa setujui, kami bersyukur.
Tapi manakala kemudian hakim berpandangan lain, kami memohon untuk dilakukan pemilihan suara ulang.
Di beberapa tempat di mayoritas di provinsi.
Utamanya di Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, DKI, Banten, kemudian Sulawesi Selatan, Sumatera Utara.
Sulawesi, Sumatera Selatan, dan di beberapa zona lain termasuk di Papua.